Terima kasih Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Demi mendapatkan berkah, ratusan ibu-ibu dan anak-anak di Lumajang.
Rela berdesakan untuk memperoleh hasil bumi.
Dalam acara ini warga juga membuat ogoh-ogoh mirip Dimas Kanjeng.
Karena gemas dengan ulahnya.
Ratusan warga langsung merangsek dan berebut mendapatkan ancak.
Berisi berbagai hasil bumi dan jajanan rakyat.
Bahkan akibat terlalu antusias, sejumlah anak-anak dan lansia terjepit warga lain yang saling berdesakan.
Kejadian ini terjadi dalam acara sedekah desa yang digelar warga Desa Sumberrejo.
Kecamatan Candipuro, Lumajang, Jawa Timur.
Warga yang hadir rela berdesakan dan terjepit untuk mendapatkan ancak.
Berharap mendapat berkah.
Iya, sempet sih, seru soalnya. Dapat apa aja, Mbak? Dapat nasi, terus dapat makanan, jajan, terus apa lagi ya?
Banyak sih, banyak banget soalnya sayur-sayuran juga ada, buah-buahan juga ada.
Sebelum diperebutkan warga, ancak diarak keliling desa.
Selain ancak, warga juga mengarak ogoh-ogoh Pak Tani.
Serta Kanjeng Dimas Taat Pribadi dengan jutaan rupiah uang kertas mainan yang dibawanya.
Sesampainya di kantor desa, warga yang memperagakan Kanjeng Dimas.
Membagikan jutaan uang kertas mainan.
Hal ini dilakukan sebagai bentuk sindiran dan pesan moral kepada warga.
Agar tidak mudah percaya terhadap aksi penipuan berkedok penggandaan uang.
Seperti yang dilakukan Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Karena tidak hanya Kanjeng Dimas yang bisa melakukan seperti itu, saya juga bisa.
Bahwasanya saya ingin mengajak masyarakat di sini.
Bahwasanya ajaran Kanjeng Dimas adalah sesat dan syirik.
Sedekah desa ini digelar warga sebagai wujud ungkapan rasa syukur atas hasil panen yang melimpah.
Sehingga Desa Sumberrejo aman, tentram, dan makmur.